Asisten pelatih Luis Milla di Timnas Indonesia Bima Sakti menyatakan siap menggantikan posisi Indra Sjafri di kursi pelatih kepala Timnas U19.
PSSI telah mengumumkan tidak memperpanjang kontrak Indra Syafri dan menggantinya dengan Bima Sakti.
Kepada media, mantan gelandang timnas senior Indonesia itu mengaku tertantang dengan tugas baru sebagai pelatih timnas U19.
Terlebih, tahun depan Egy Maulana Vikri dan kawan-kawan akan berlaga di Piala Asia dan Indonesia bertindak sebagai tuan rumah.
Kalau saya ini apa ya, menurut saya tugas negara dan berkah buat saya, dan yang pasti saya akan berusaha semaksimal mungkin.
Kalau beban ya pasti semuanya pasti beban ya, karena kita di 2018 tugas kita semakin berat lah.
Sementara itu, Wakil Ketua Umum PSSI Joko Driyono mengklarifikasi kabar yang menyebut
Christian Gonzalez jadi asisten pelatih Timnas Indonesia U19.
Sebelumnya, seperti dilansir detik.com, Kamis 23 November, Ketua Umum PSSI
Edy Rahmayadi menggunakan istilah asisten saat menyebut peran baru Gonzales.
Namun, sehari berselang, Joko Driyono menegaskan pemain berjuluk El Loco bukanlah asisten pelatih untuk Bima Sakti.
Menurutnya, pemain aktif Arema FC itu hanya ditunjuk sebagai panutan dan motivator.
Untuk pemain muda, khususnya para striker.
Ya, tapi itu di.